Bahkan banyak yang non-muslim. Berbagai suku. Bisa divaksinasi di masjid ya? Iya, termasuk saudara-saudara kita warga.
Mana saja, apakah dia Tionghoa, apakah dia India, apakah dia Arab, semua ada di situ, ya, dengan.
Berbagai macam kepercayaan dan agamanya tidak ada halangan bagi kita untuk memberikan vaksinasi.
Di area masjid yang dilakukan oleh Dewan Masjid Indonesia. Jadi warga kita, warga Banjarmasin agar
Membawa KTP untuk datang ke masjid-masjid di tempat yang sudah masjid yang sudah kita.
Walaupun dia mohon maaf saudara kita non muslim, silakan datang ke masjid karena.
Tempatnya bukan tempat ibadah, tapi di aula.